Kita lihat dengan majalah Tempo nih Mas Arief. Kita lihat cover majalah Tempo minggu ini yang menjadi gambaran persiapan majalah Tempo dalam menghadapi pemilu kali ini.
Nah, ini maksudnya apa nih Mas Arief, bisa dijelaskan nih?
Ini cover majalah. Ini cover majalah yang terbit hari ini.
Saatnya memilih itu gambarnya kayak ketiga empat calon itu lagi melihat menu di restoran Padang itu.
Di balik kaca, di depannya itu saatnya memilih.
Sebetulnya nggak persis ucapan selamat memilih isinya.
Isinya adalah kita membantu pemilih untuk mendapatkan informasi yang lebih lanjut.
Bukan visi misi, bukan cerita jelek, bukan macam-macam yang sudah pernah dibahas.
Angle lain itu adalah siapa kira-kira yang selama dalam proses kampanye ini mendampingi kandidat.
Dan punya peran signifikan dalam.
Dalam kampanye dan sebelumnya.
Karena biasanya berdasarkan pantauan kita, mereka yang dekat.
Lalu kalau kandidat yang terpilih itu akan ikut.
Nah, dia akan nempel gitu.
Dan itu bisa nggak harus jurkam, nggak harus, bisa orang tukang pijet, bisa santri gitu.
Misalnya kita menemukan di timnya Pak siapa?
Ma'ruf Amin itu ada santri-santri yang senior yang.
Ya ngurusin semuanya dan didengar pendapatnya begitu.
Lalu di Pak Prabowo ya nama-nama yang sudah pernah kita lihat yaitu Kesatria Jedi ya.
Orang-orang yang lingkaran dekat.
Jadi kalau saya perhatikan di timnya Pak Prabowo, meskipun banyak sekali ada Bang Isan salah satunya.
Tapi itu adalah
Iksan lo lembah gitu.
Tapi itu adalah ring luar begitu ya. Lu bilang serius nih.
Orang-orang yang kita lihat rame di sosial media, suka vlog, suka macam-macam.
Coba Anda deketin di suatu tempat begitu, apakah dia memang betul-betul dekat dengan Pak Prabowo?
Enggak, itu ada di ring 2, ring 3 gitu.
Yang selama ini apa namanya spoke up gitu mewakili.
Daniel kayak Mas Dirman kayak semua itu sebetulnya adalah orang-orang di ring yang bukan ring satu.
Apa menarik orang-orang yang behind the scenes yang selama ini publik tidak begitu tahu dan ditampilkan oleh Tempo di minggu terakhir? Ya, misal.
Misalnya orang-orang di dekat Prabowo tadi yang saya katakan.
Sekjen siapa Sugiono dan sebagainya, itu adalah orang-orang yang diajak bicara.
Orang-orang bahkan orang kayak Hasim sendiri itu bisa kalau mau ketemu Pak Prabowo lewat orang-orang ini.
Jadi Anda bayangkan bagaimana suasana kekuasaan kalau Prabowo menang gitu ya.
Kira-kira itu kan orang kita memberikan sugesti.
Apa yang ada di ring satu.
Siapa yang ada di ring satu?
Nanti kalau mau bicara soal ini ke mana muternya, kira-kira begitulah.
Nah, ini yang saya lihat mungkin belum dibahas di media lain.
Jadi kita coba.
cari itu dan kita temukanlah beberapa nama-nama unik gitu ya.
Itu kan yang unik ya Mas Arief ya.
Kalau problematika utama ada juga yang diangkat nggak?
Menjelang menjelang apa yang perlu menjadi concern seperti misalnya Detik tadi dan.
Concern kita ya.
Kalau concern kita tuh sebetulnya adalah terbangunnya sebuah narasi dari kubu penantang dalam hal ini 02.
Bahwa kita sudah menang dan kalau kita kalah itu karena curang.
Saya kira itu narasi yang agak berbahaya.
Tapi relatif dipercaya oleh kubu dua.
Sehingga apa yang terjadi dengan sejumlah kekacauan katakanlah begitu ya di pemilihan-pemilihan di luar negeri.
Itu dibaca sebagai curang nih, curang nih, curang nih gitu.
Jadi nggak pernah mau masuk ke dalam apa sih persoalan sebenarnya.
Apa tidak profesional dan sebagainya.
Dan sebaliknya dari kubu yang
Petahana menganggap bahwa di dalam timnya KPU sendiri itu ada orang-orang yang berafiliasi dengan partai pendukung 02.
Jadi akhirnya begitu ada kekacauan di sana, dia nggak lihat lagi tuh apa yang terjadi di dalam tuh.
Apa memang petugas yang sedikit, apa enggak ada.
Dia nggak lihat itu.
Dia yang dilihat adalah, oh ini orang partai ini nih.
Jadi komentarnya juga sangat politis sekali dong sebenarnya.
Jadi kalau Anda bilang bahwa ini minggu tenang,
Ya tenang itu bisa dilihat dari Pak Jokowi dan Sandiaga Uno pergi umroh.
Itu kelihatan tenang, sejuk gitu ya.
Tapi kalau kita lihat ke dalam bagaimana orang deg-degannya menghadapi ini semua.
Yang betul Sabto.
Yang deg-degan itu bukan cuma yang orang yang mau dipilih.
Tapi tim sukses, buzzer itu deg-degan semua tuh.
Para konsultan juga deg-degan.
Karena dia kalah nanti dia dibully.
At least dia dibully oleh lawan sebelah sana.
Dan dia harus bikin defense mechanism yang berlapis-lapis gitu.
Saya kira itu.
Bahwa ini ada untuk masalah KPU sendiri menjadi concern karena kenetralan independensi KPU betul-betul dipertanyakan bukan hanya oleh kubu oposisi misalnya.
Kubu petahana pun juga.
Melakukan hal yang sama gitu?
Saya kira sih KPU memang sentral perannya ya di pemilu kali ini.
Apalagi memang permainan isu itu memang banyak sekali yang dikaitkan dengan suara.
Karena urusan pilpres kan urusan pemilu, urusan suara ya.
Taruhlah mulai dari hoax 7 kontainer suara ya kan.
Itu kan bagaimana besarnya isu itu waktu itu kan sampai dikonfirmasi ke sana ke sini.
Dan ternyata hoax kala itulah ya.
Terus muncul lagi sekarang masalah di Malaysia.
ya kan tercoblos sudah tercoblos suara di malaysia
Sudah tercoblos suara di Malaysia.
Sekarang penanganannya sudah diserahkan ke polisi di Raja Malaysia dan seterusnya.
KPU lagi jadi titik tekannya persoalan di Sydney dan di Hong Kong misalnya.
Banyak orang yang gagal memilih karena terlambat datang dan lain-lain.
Sejauh ini KPU sampai pada berbicara bahwa kita secara aturan sudah benar.
Karena mereka TPS ditutup pada waktu aturan mengharuskan ditutup gitu kan.
Tapi saya pikir KPU harus open, harus punya strategi, punya solusi.
Untuk memastikan mereka yang belum mencoblos itu bisa mencoblos.
Skenario KPU, skenario mendadak ini ya, solusi singkat KPU, solusi cerdas itu diperlukan untuk mengatasi semua hoax-hoax ini.
Yang ini kalau dibiarkan begitu saja akan bergulir semakin kencang.
Dan seperti Mas Arul sampaikan, ini seolah olah menjadi kecurangan yang seolah olah masif gitu kan.
Dan Anda melihatnya juga masif juga ya, Mas Elvan?
Dari lini masa media sosial ditangkap apa suara aspirasi publik opini.
Coba lihat ya, saya lupa di tempatnya di mana, Sydney atau mana yang videonya beredar.

Apa namanya, pemilih yang marah-marah lalu dihadapi oleh seseorang.
Dan orang itu kemudian di dunia digital kemudian dituduh ini orang PKS nih gitu.
Jadi orang penyelenggara pemilu PKS.
Padahal dia adalah saksi dari PKS.
Jadi orang nggak lihat lagi tuh. Gitu.
Kalau saksi sih boleh aja.
Itu membentuk opini sekali ya Mas.
Membentuk opini bahwa dari 01 bahwa oh ini ada anasir-anasir partai sebelah yang mempengaruhi.
Saya boleh sumbang saran begini.
Boleh, boleh, boleh.
Pemilu pertama era.
Informasi saya ikut membantu KPU sebagai konsultan.
Apa yang terjadi di situ?
Itu kan KPU yang riuh rendah itu.
Ada sejumlah orang dari pemerintah.
Pak Rudini, Pak Adnan Bung Nasution, Afan Gafar.
Oka Mahendra dan Andi Mallarangeng.
Terus puluhan wakil dari partai politik.
Nah, tapi kalau kita belajar dari situ, dikelola.
Bahkan menit demi menit.
Menjelang pemilihan apalagi.
Nah sekarang tadi isu 7 kontainer.
Dan beberapa isu lain.
Saya kira kurang leading itu.
KPU secara institusi tidak muncul untuk menjadi rujukan.
Kan gini, seluruh berita akan menjadi simpang siur.
Jika rujukannya tidak ada.
Dan ini bukan pekerjaan yang terlalu sulit sebenarnya.
Yaitu ada mekanisme di dalam KPU, katakanlah.
Membuat satu dua orang menjadi juru bicara.
Sehingga yang lain boleh mengerjakan urusan teknis.
Tapi dia harus memantau.
Seluruh dinamika yang terjadi sehingga.
Sekretarinya harus ada gitu.
Karena kalau tidak, maka tadi.
Arsul benar bahwa kan chaotic gitu.
Dan orang sensitif.
Semua orang bisa memviralkan videonya masing-masing.
Dia foto dulu, dia kirim. Dengan konteks
Dengan konteks dan captionnya masing-masing.
Dan komentarnya sendiri-sendiri. Gitu.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.